Heh, kalian ngapain di situ?
Kalian tahu nggak ini tempat apaan?
Kalau memang dia ibunya Meka.
Kenapa sifatnya beda sekali ya?
Jangan-jangan dia bukan ibunya Meka.
Gelang bayi itu ada apa sih, Bu?
Itu gelang punya kamu, Nak.
Waktu ibu menemukan kamu masih bayi.
Kamu pakai gelang itu.
Ibu gak bisa menjaga amanah dengan baik.
Peninggalan orang tua.
Lagian kalau misalkan gelang itu masih ada.
Meka juga gak akan nyari orang tua kandung Meka.
Dan cukup ibu.
Saya.
ada yang berpikirnya
Sekitar sini.
Ada ibu-ibu yang mengangkat anak, Bu.
Apa ibu tahu?
Saya tuh nggak tahu ya.
Perempuan itu lagi.
Dia nggak boleh ketemu sama Meka.
Soalnya nanti mereka telat.
Ibu mau ke rumah.
Aida dulu, ada yang ketinggalan lupa.
Kamu duluan ya.
Mulai sekarang.
Berhenti mencari saya. Saya tahu dari kemarin.
Ikutin saya akan lapor polisi. Ngerti, Bu? Kurang ajar. Ternyata dia berani ya.
Aku harus bisa meyakinkan dia.
Bu, Ibu jangan salah paham ya.
Saya memang mencari-cari ibu.
Tapi saya mencari ibu karena saya mencari anak saya yang hilang, Bu.
Bu, Ibu jangan salah paham ya.
Saya memang mencari-cari ibu.
Tapi saya mencari ibu karena saya mencari anak saya yang hilang, Bu.
Jadi bayi itu hilang, bukan dibuang sama dia.
Heh, kalian ngapain di situ?
Kalian tahu nggak ini tempat apaan? Tempat parkir.
Kalau memang dia ibunya Meka, kenapa sifatnya beda sekali ya?
Jangan-jangan dia bukan ibunya Meka.
Dan dia mau manfaatin keadaan.
Tolong beritahu sesuatu apabila Ibu tahu tentang anak saya yang hilang, Bu.
Saya nggak tahu apa-apa.
Jadi informasi yang Ibu dapatkan dari orang itu salah mengenai saya.
Jadi saya minta ibu jangan cari saya lagi.
Kemarin buat futsal nggak ada.
Sekarang gue cari kuliahnya.
Susah banget nyarinya sih tuh anak.
Kok dia bisa tahu sih?
Aku kuliah di sini.
Pasti dia mau nagih ganti rugi.
Aduh, tapi aku harus.
Masuk kelas. Udah hampir telat nih.
Gak mungkin aku harus nemuin dia.
Kamu lagi ngeliatin apa sih?
Kebetulan banget kamu datang.
Kamu bantuin aku ya.
Kamu lihat nggak tuh cowok di sana?
Tolong kamu alihin perhatian dia.
Jangan sampai dia ketemu sama aku.
Aku pengen masuk kelas soalnya.
Itu kan cowok yang kemarin nolongin aku dari Justin.
Meka, emangnya kamu bisa kenal dia dari mana?
Kalian ada hubungan apa?
Kamu yang kemarin kan?
Lu kuliah di sini juga?
Ini.
Ada kotoran.
loh aku pegang pegang muka gue
Kotoran apaan sih di muka gue?
Gue nyari temen gue enak di kafe.
Oh, anak DKV.
Berarti kamu salah tempat.
Tempatnya jurusan komunikasi sama broadcast.
Kalau di kafe ada di sebelah sana.
Ya. Wah, bagus deh dia udah pergi.
Siapa yang pergi?
Dina, jangan sampai Dina lihat aku.
Nanti dia ngajak ngobrol lagi.
Aku gak mau bikin Meka cemburu.
Kamu kenapa sih seneng banget ke sini?
Ya, emang salah.
Kalau kangen sama pacar sendiri.
Udah, aku masuk kelas dulu.

Sampai jumpa.